Nah, emang lo pegang itu? Ya kagak usah dipegang ya kelihatan, Im. Kagak rata, kagak halus.
Sok tahu lo, Rod, ah. Ah, kayak bisa aja lu. Ya, perkara gitu mah gampang, Im. Olo, olo, Babe, Haji udah tuh ah.
Gak usah terlalu berlebihan. Pasti kamu jarang nongkrong di sini lagi atuh, Jak. Iya kayaknya kan.
Mesti muter-muter kayak ojek online yang lain. Pangkalan jadi sepi atuh. Kagak.
Ntar gue juga main-main kemari. Jangan dong. Kenapa jangan? Yang di sini biar gue sama Tisna aja.
Biar pelanggannya dapat banyak. Bener juga kamu, Pur. Pada makan belum? Ayo gue traktir ketoprak. Nah, gitu dong.
Pak Haji. Ya, Makasih, Pak Haji. 5.000. Makasih, Pak Haji. Ya, ya.
Hati-hati atuh, Be. Iya, pegangin yang benar.
Ulu, ulu, ini sudah dipegangin. Sonoan dikit, tak ketok lagi.
Dateng. Emangnya kenapa, Pak Haji? Kalau
Kagak datang. Perut gua kenyang makan gorengan sendiri.
Lah, lu kok ikut-ikut gua?
Maaf Pak Haji, kagak sengaja.
Kas, Tajudin mana?
Belum jualan, Bang Ojak?
Kagak, dia lagi bikin meja buat bininya dagang gado-gado.
Bang Ojak, ketoprak.
Iya, ketoprak tiga.
Es cendolnya nggak sekalian, Bang Ojak?
Duitnya kagak cukup, Kas.
Lu jangan ngelamun mulu, tak kesambet.
Gara gara banyak yang frustasi nongkrong di mari.
Warung gue sepi.
Emang siapa lagi yang frustasi?
Sama sama lu, mikirin si Ani mulu.
Tis, Pur, gue duluan ya.
Iya, Jak. Semoga berhasil ya.
Iya, makasih. Gue takut kesiangan.
Bukannya takut kesiangan, emang udah siang.
Ya makanya, mau jalan sekarang. Sukses ya, Jak.
Ojak udah bayar belum?
Terus yang bayar ini siapa, Pur?
Yang bayar lu lah.
Kok saya, Pur?
Yang bayar kamu atuh.
Kamu yang bayar.
Parkiran masih ada kan?
Masih, Pak Haji. Kenapa?
Daripada lo ngelamun.
Lagi pengen ngelamun aja.
Yang lo lamunin udah kagak ada orangnya.
Lu cari yang lain aja.
Malas, Pak Haji.
Lu beraja sono ke Bandung.
Kali aja di sono ada parkiran juga.
Jangan lu seriusin, gue bercanda.
Jadi saya mesti ke Bandung kagak?
Rumah Naim.
Kagak usah, Pur.
Percuma gue tiap hari jogging.
Kalau ke Manaim doang.
Pak Haji.
kalau ke rumah naim doang
Jalannya pelan banget, kenapa?
Udah, saya antar aja, Pak Haji.
Kagak usah, udah sana jalan.
Ngapa gua tolak ya?
udah saya jalanin
udah saya jalanin
Udah.
Kopi hitam.
Kan? Kopi susu. Iya. Tumben. Biasanya kopi hitam. Hidup saya lagi pahit. Pengen.
Yang manis-manis. Kalau mau minum yang manis, minum air putih sama gula aja, Mot. Emangnya saya lagi diare?
Ini yang lo bikin, Em? Iya. Ulu ulu babe, saya juga ngebantuin atuh. Iya, dibantuin si Odi juga.
Sama sindin dah dikit. Ngapa? Bagus kan? Apanya yang bagus? Meja pada miring begitu. Catnya juga kagak rapi.
Kagak halus. Erot. Kagak halus bagaimana? Emang lo pegang itu? Ya kagak usah dipegang, nggak kelihatan.
Im. Kagak rata, kagak halus. Sok tahu lo, Rod, ah. Ah, kayak bisa aja lo. Ya, perkara ngecot mah gampang, Im. Olo, olo.
Kerja biar bisa punya duit. Oh gitu. Kalau Bang Udin mah enak, udah ada parkiran, ada pemasukan rutin.

Tapi kagak ada duit.
Lu udah nyari sampingan belum?
Apaan kek, yang penting halal.
Jualan koran kek.
Hah? Jualan koran?
Salim dulu sebelum bisa sama bininya.
Sempet dagang koran.
Semua rumah gue yang ngecat.
Pantes pada ngelotok.
Eh, lu ngatain rumah gua?
Ngelotok karena kena air hujan.
Ama tuh udah bertahun-tahun.
Tuh si Naim ngajak ribut duluan.
Bob, lo lihat dah tuh meja.
Kayaknya catnya kurang halus, Kong.
Udah masuk sono.